Dengan penuh semangat, Darto, petani dan peternak asal Desa Candipuro, Kecamatan Candipuro,
Kabupaten Lumajang ini mengariti rumputnya. Bukan untuk ternaknya, namun untuk ternak-ternak.
Korban Semeru yang kini kesulitan mendapatkan pakan. Ia paham betul bagaimana susah dan
Kepikirannya peternak bila ternaknya tak mendapatkan pakan. Ia pun tergerak menyumbangkan
Rumputnya termasuk tenaga mengaritnya. Karena saya juga peternak, Pak. Rasanya kalau beternak.
Tidak punya rumput, kesulitan mencari rumput itu kan apa ya, rasanya itu kayak seperti.
Orang tidak punya uang, tidak punya beras gitu loh. Rumput jenis odot dan pakcong yang ditanamnya.
Sejak 3 bulan lalu ini nantinya dikumpulkan di posko bantuan pakan.
Untuk berikutnya diambil para peternak asal lokasi terdampak yang kini juga mengungsikan ternaknya.
Bantuan rumput Darto bersinergi dengan bantuan lainnya.
Pengangkutan dari lahan dan transportasinya juga dibantu oleh relawan.
Termasuk truk pengangkutnya dari pemilik truk secara cuma-cuma.
Di posko pakan ternak, bantuan-bantuan tidak hanya diberikan masyarakat sekitar lokasi bencana,
Namun juga hingga berbagai daerah.
Seperti yang terlihat di buku pencatatan keluar masuk bantuan pakan ini.
Salah satunya bantuan pakan 20 ton pakan rumput dari Koperasi Sae Pujon Malang.
Yang anggotanya adalah para peternak sapi perah Pujon Malang.
Yang menarik, donatur ini menyatakan mereka dulu sempat juga mendapatkan bantuan rumput saat erupsi Gunung Kelud.
Dulu pernah terdampak tapi nggak begitu parah.
Jadi ingat-ingat itu, jadi warga Koperasi SE Pujon jadi peduli.
Pemberian bantuan ini lebih dari menyelamatkan ternak.
Muslimah, warga Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candirejo yang juga kehilangan suaminya
Akibat guguran awan panas Semeru 4 Desember lalu.
Dengan mendapatkan pakan bisa melanjutkan peninggalan.

Biasa masih di kandang.
Lalu dengan saudara-saudara diungsikan ke Sumber Duren.
Saya tidak tahu siapa yang beri makan.
Saya tidak tahu, pokoknya saya simpan di rumahnya kakak saya.
Ya, senang sekali.
Iya, sangat membantu.
Ya, bantuan memang bisa diberikan dalam berbagai bentuk dan sektor.
Yang terpenting adalah benar-benar tepat sasaran dan bermanfaat.
Sepenuhnya. Wida Subianto, Aga Dipa, Lumajang, Jawa Timur.